kita mau pergi kemana
Tunggu, jangan lari.
Kayak ada suara.
Suara itu. Suara apa ya tuh, A?
Itu seperti suara pertarungan.
Sedang bertarung dengan perampok-perampok itu.
Udah, kita sekarang.
Segera ke sana.
Hai para penjahat.
Nanti kalian dihukum loh.
Kami hanya ingin mengambil kembali.
Apa yang mereka sudah rampas.
Merekalah yang perampok, bukan kami.
Aku merasakan ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Aku tidak boleh meremehkannya.
Ibunda membawakan sesuatu untukmu.
Ibunda menemukan itu di kamar Yunda Subanglar.
Kerahkan seluruh pasukanmu.
Untuk mencari Subang Larang.
Perempuan bodoh itu.
Apa yang harus kamu lakukan kepadanya, Senopati?
Sendika Gusti.
Sepertinya aku harus meminta bantuan pada Ratu Siluman Buaya Putih.
Untuk menghabisi Yunda Subanglarang.
Jika Senopati Bagja tidak berhasil menghabisi Yunda Subanglarang.
Kita masih ada rencana kedua.
Kamu benar-benar sangat begitu.
Lebih baik sekarang kita berpencar.
Kau bersama dirinya.
Dan aku bersama Praharsini.
Baik, Raden Walang Sungsang.
Aku akan menemani Rara Santang.
Untuk menemukan ibundanya.
Kalau begitu berhati-hatilah.
Raka pun berhati-hatilah, Raka.
Pasti kamu menyesal jadi perampok.
Pasti mati kamu ke neraka.
Mau ke mana?

saya pasti memberikan kesempatan
Kau
rai tidak untuk
Wow.
Jangan kabur.
Sepertinya mereka ingin mencari ibundaku Abiyasa.
Serahkan saja mereka padaku.
Tak akan kubiarkan mereka melukai bundamu.
Akan kuhabisi dia.
Kalian tidak perlu tahu siapa diriku.
Yang jelas, tak akan kubiarkan kalian menyakiti.
Gusti Ratu Subang.
Larang dan keluarganya.
Kalian di sini saja.
Biar aku yang menghadapinya.
Enggak.
Aku
aku akan mencari bunda kuabias
Maaf Nimas Kedasi.
Maaf aku telah melukaimu.
Tapi kenapa kau merampok?
apa apapun yang kau lakukan aku tidak bisa lupakanmu
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Sepertinya kau sudah mulai gentar.
Setelah mengetahui kedahsyatan.
Aku akan kalah.
Dari jurus pelebur ragamu.
Jurusmu sangat lemah.